Susunan tim kampanye nasional pasangan Jokowi Maruf Amin telah didaftarkan ke KPU.
Namun ketua tim kampanye nasional hingga saat ini belum ditentukan.
Berdasarkan data yang dihimpun detik.com, posisi ketua tim kampanye dibiarkan kosong.
Kemudian sejumlah nama tokoh partai politik menempati posisi lain dalam tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf.
Dalam daftar tersebut, para ketua umum parpol ditunjuk menjadi dewan penasihat tim kampanye.
Beberapa nama lain yang saat ini menjadi pejabat publik seperti Wakil Presiden Yusuf Kala.
Kemudian hingga Trisutrisno ditunjuk menjadi Dewan Pengarah.
Ada juga nama Kepala Staf Presiden Muldoko yang juga masuk menjadi wakil ketua tim kampanye nasional.
Total anggota yang terdaftar dalam tim ini berjumlah 150 orang.
Satu lagi masalah yang lumayan ramai dibahas, tapi apa ini masalah atau tidak sebenarnya?
Kita akan membahas mengenai pejabat publik yang menjadi tim sukses.
Atau tim kampanye yang terlibat dalam proses politik praktis.
Bagaimana kita melihat hal ini?
Kami masih bersama dengan Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Dan Mas Ferry Yuliantono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Banyak yang bilang, Bang Ali, ini masalah, ini nggak masalah.
Rahlan Nasidik sendiri, politisi Partai Demokrat sudah berteriak-teriak dari kemarin.
Kita mungkin bisa tunjukkan tweetnya, tapi nanti saja.
Yang paling penting adalah ini tidak hanya melanggar undang-undang.
ASN terlibat dalam proses politik katanya.
Seperti yang kita sudah obrolkan kemarin, Bang Ali.
Dan juga ini masalah etika juga katanya berpengaruh.
Buat istana sendiri masalah nggak sih, Bang Ali?
Nanti kita lihat persis pada waktu penetapan pelaksanaan pemilu.
Apakah pada pelaksanaan pemilu itu pejabat-pejabat publik yang terkait dengan
Pengaturan undang-undang, undang-undang pemilu, undang-undang ASN.
Tentang posisi dan kedudukan pejabat publik.
Karena lebih banyak memang diatur terkait tentang penggunaan fasilitas fasilitas negara.
Itu sebabnya kenapa ada peraturan PKPU sendiri.
Tentang ruang di mana orang bisa cuti dan lain-lain dan lain sebagainya.
Jadi bagi istana sendiri ini tidak menjadi masalah.
Hangat-hangat saja. Ini kan perjalanan.
Kalau dianggap tidak netral, menggunakan fasilitas negara.
Misalnya isu-isu seperti itu melanggar undang-undang ASN.
Yang tudingan-tudingan yang terkait dengan tidak netral.
Tudingan-tudingan tentang menggunakan fasilitas negara dan lain-lain.
Hari ini tidak ada yang bisa tersembunyi.
Telanjang dalam tanda petik.
Dan bisa ditahu oleh siapa pun.
Sehingga kita tidak bisa bersembunyi di balik semua kebohongan.
Kalau pihak istana, pihak pemerintah, pihak saya.
Dengan teman-teman dari Istana Kepresidenan.
Tidak mungkin ada orang yang bisa tidak mendeteksi.
Pasti bisa mendeteksi.
Kita lihat tuh data-datanya sebelum ke Mas Ferry untuk menanggapi.
Kita lihat data siapa saja pejabat publik.
Atau pejabat negara yang kemudian ikut ambil bagian dalam tim kampanye Jokowi Maruf Amin.
Boleh ditampilkan data-datanya?
Ya, ini dia.
Di belakang kita Mas Ferry dan juga Bang Ali.
Ini ada Ibu Mega.
Yang kemudian Ketua Dewan Pengarah BPIP menjadi Dewan Penasehat.
Nama-nama ketua umum partai misalnya.
Ada Dias Hendro Priyono.
Rekannya Bang Ali di kantor di apa namanya lingkungan Istana Kepresidenan juga ikut.
Wakil presiden juga ikut.
Pak Tri Sutrisno di BPIP ikut.
Beberapa menteri kita lihat.
Misalnya ada Ibu Puan Maharani, ada Pramono Anung.
Kemudian ada Dewan Pertimbangan Presiden juga ikut.
Kepala staf kepresidenan.
kemudian ada pak presiden yang atasannya
Bang Ali juga sebagai wakil ketua tim kampanye nasional ya.
Oke, ini nama-nama yang kemudian dianggap publik masalah gitu.
Termasuk Pak Mahfud MD.
Yang ketika diisukan akan menjadi ketua tim.
Beliau menolak karena persoalan etik.
Kita dengarkan dulu yuk pernyataan Mahfud MD.
Tidak bisa menjadi ketua tim sukses atau tim pemenangan.
Karena saya berada di Badan Pembinaan Ideologi.
Pembedaan Badan Ideologi Pancasila itu ditugaskan oleh Presiden.
Oleh Pak Jokowi.
Untuk menata ideologi.
Tentu termasuk di dalamnya bagaimana.
Netralitas penyelenggara negara.
Nah, Badan Geologi penyelenggara negara juga.
Oleh sebab itu kalau saya masuk ke tim sukses yang mana pun.
Itu berarti saya tidak netral. Kan?
Saya sebelum tanya ke Bang Ali, Mas Ferry gimana pendapat Anda tentang hal ini? Ya, pertama kita.
Masalah apa bukan?
Kita mencontohkan ketika kemarin Pak Sandiaga Uno.
Ketika masih menjabat sebagai wakil gubernur.
Kita tetapkan menjadi ketua tim pemenangan di Partai Gerindra.
Kemudian ada pro kontra.
Dan kemudian oleh Pak Sandiaga Uno diambil keputusannya.
Beliau mundur dari tim pemenangan.
Dan tetap melaksanakan tanggung jawab menjadi wakil gubernur di DKI.
Untuk persoalan ini, Mas Ferry?
Itu menyangkut soal etika.
Oleh karena itu kekhawatiran bahwa penggunaan fasilitas.
Negara itu akan digunakan ketika seorang pejabat.
Namanya, terus kemudian ikut bersama di tim kampanye seperti sekarang.
Sebenarnya kekhawatiran itu.
Itu fata morgana atau realita?
Kemungkinan yang bisa saja terjadi.
Ya, seperti disampaikan oleh Pak Mahfud MD.
Harapan masyarakat terjadi netralitas dari penyelenggara.
Nah, pemerintah, birokrasi.
Itu kan termasuk di dalamnya adalah jabatan-jabatan.
Apakah menteri, KSP.
Dan kemudian di lembaga pemerintah non departemen dan.
Itu harusnya memang dicopot.
Saya dengar Bu Sri Mulyani juga menyatakan bahwa.
Apalagi sebagai Menteri Keuangan menolak.
Karena beliau menyampaikan bahwa.
Ada tugas-tugas sebagai menteri yang tidak bisa dilepaskan.
Dan saya setuju dengan sikap Bu Sri Mulyani.
Karena memang ekonominya kita sedang butuh tanggung jawab beliau.
Seberapa rawan akan konflik of interest, Mas?
Kesadaran yang disampaikan oleh Bu Sri Mulyani ini.
Juga harus menjadi contoh juga.
Buat teman-teman yang sekarang notabene.
Berada di birokrasi, di pemerintahan.
Tapi juga sekaligus merangkap sebagai tim pemenangan.
Jadi ya masyarakat akan bisa nilai bahwa.
Tim pemenangan Pak Joko Widodo dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Berisi orang-orang yang notabene juga masih menjabat.
Seberapa rawan sih akan pelanggaran, Mas Ferry, hal-hal gitu?
Kekuasaan kan tend to corrupt.
Kekuasaan tend to.
Itu ya harusnya dihindari.
Jadi kalau bisa jadi Pak Joko Widodo dan Pak Kiai Haji Maruf Amin.
Bersama dengan kubu partai partai politik yang memaksakan.
Tapi rakyat juga akan bisa nilai bahwa itu jadi masalah.
Oke, Bang Ali.
Sebuah negara yang kuat itu adalah negara yang
Bisa menyiapkan regulasi yang tidak memberikan ruang.
Terhadap ketimpangan sebuah proses demokratisasi.
Karena itu undang-undang pemilu jelas.
Kemudian turunannya adalah PKPU.
KPU itu adalah lembaga independen yang membuat regulasi-regulasi.
Yang bisa mengatur tentang pelaksanakan teknisnya.
Undang-undang pemilu jelas.
Dia mengatur tentang posisi pejabat-pejabat publik non struktural.
Yang mengelola lembaga-lembaga non struktural.
Dan lain-lain sebagainya.
Jangan lupa bahwa KSP.
Kantor staf kepresidenan itu kan sebetulnya adalah unit kerja.
Yang dipimpin oleh seorang yang ditunjuk setingkat menteri oleh presiden.
Yang disebut dengan political appointed.
Oleh karena itu memang harus diingat.
ASN, aparatur sipil negara, non PNS.
Dan aparatur sipil negara PNS.
Ada aparatur sipil negara yang punya NIP.
Dan Ali Mokhtar itu aparatur sipil negara yang tidak punya nilai.
Jadi sudah, ini regulasinya sudah ada.
Semua aturan sudah ada.
Kemudian tidak ada satu orang pun yang bisa bersembunyi terhadap di balik kecurangan.
Bagaimana kekhawatiran-kekhawatiran yang dirasakan atau dicurigai Mas Ferry dan kawan-kawan? Itu yang tadi saya bilang. Itu yang tadi saya bilangnya itu dijawabnya usai jeda berikutnya. Kami akan segera kembali usai jeda. Satu lagi tadi apa Bang Ali? Anda mulai.

Hari ini tidak mungkin.
Hari ini dengan sangat mudah orang bisa mengakses.
Akses seluruh kebijakannya.
Draft sebuah rancangan undang-undang, draft rancangan.
Peraturan presiden dan kepres saja bisa di.
Kalau pelaksanaan teknis pemilu memakai fasilitas negara dan kekuasaan sebagai pejabat.
Kalau ada orang yang dia cuti kemudian menggunakan fasilitas negara.
Menggunakan power bang, power kekuasaan untuk memobilisasi.
Orang si Joni manjat tiang listrik aja dengan sangat mudah bisa ditahu.
Gak mungkin tuh Mas Ferry katanya.
Tapi kekhawatiran begini, Ada presiden nggak selama ini?
Tetapi kekhawatiran ini penting harus ada karena ini adalah sebuah ranah demokrasi.
Tapi ada presiden nggak sebelumnya kemudian Anda menjadi lebih khawatir? Saya kasih tahu apa.
Saya kasih contoh soal Pak Sandiaga Uno waktu jadi tim pemenangan yang kita tunjuk.
Maksudnya pelanggaran dari presiden dan aparatnya gitu misalnya.
Belum ada. Nanti.
Kalau kita sampaikan sudah banyak.
Waktu di Pilkada DKI Jakarta terjadi pelanggaran tersebut. Nah.
Maksud saya ini kan sebenarnya soal etika.
Kalau yang nggak tahu malu emang jalan terus, meskipun dikritik.
Jadi kita pun sebenarnya sebagai lawan tanding dalam pilpres nanti.
Melihat bahwa kita sudah mengantisipasi kemungkinan penggunaan fasilitas negara.
Penggunaan kekuasaan penyelenggara.
Ya, karena memang.
Berarti informasi akan di abuse itu juga sudah.
Lihat dari daftar tadi, itu cenderung memang menggunakan itu.
Kelihatan apa namanya niatnya sudah.
Kalau kata Bang Ali kan nggak mungkin publik bisa mengawasi.
Karena kan undang-undang mengatur.
Undang-undang mengatur ada pejabat publik yang anggota partai politik.
Ada anggota pejabat publik yang bukan anggota partai politik.
Kan itu diatur.
Kecuali kita sendiri mau menantang regulasi yang ada.
Tapi apakah undang-undang dan peraturan
Secara etika tadi saya bilang secara etika.
Bu Sri Mulyani mencontohkan dengan baik bahwa dia punya concern soal tanggung jawabnya.
Di dalam tanggung jawab, misalnya Pak Ali Muhtar Ngabalin.
Terus kemudian ditunjuk menjadi ketua tim pemenangan.
Sementara Pak Ali Mukhtar Ngabalin punya kewajiban dan tanggung jawab.
Kepada rakyat yang melekat dalam kapasitas sebagai.
Kemudian menjadi didiskon waktunya misalkan.
Kemudian perhatiannya dialokasikan untuk tim pemenangan.
Itu aja udah korupsi, udah mengkhianati amanat yang disampaikan kepada rakyat.
Jadi oleh karena itu sekali lagi ini soal etika.
Hal-hal gitu emang nggak diperhitungkan ya, Bang Ali ya?
Soal teknis. Aturannya.
Soal prinsipnya adalah soal etikanya.
Energi.
Kecenderungan penyalahgunaan, kecenderungan menggunakan instrumen kekuasaan itu relatif.
Kalau Kekuasaan seperti
Kalau para menteri, kalau presiden kan juga diatur dalam peraturan PKPU.
Di antaranya adalah dalam satu minggu mereka ada aturan yang harus melaksanakan cuti.
Dan tidak menggunakan.
Aturan cukup lah kalau kata Mas Ferry tadi mengatur.
Pak, kita ini kan bukan baru pertama kali melaksanakan election.
Bukan para menteri dan bukan presiden dan wakil presiden, baru pertama kali.
Saya kasih contoh lagi Pak Ali.
Bagaimana seorang Sandiaga Uno meskipun diperbolehkan oleh peraturan KPU.
Bahwa beliau ya, sebagai wakil gubernur bisa cuti untuk bisa mengikuti.
Jadi bicara etik sini Mas Ferry ya?
Menjadi calon wakil presiden mendampingi Pak Prabowo Subianto.
Apa yang dilakukan oleh seorang Sandiaga Uno? Beliau memutuskan untuk mundur dari jabatannya.
Karena tanggung jawab itu.
Menurut Anda ini keinginan presiden.
Menurut Anda dengan memasukkan berbagai pejabat tinggi publik yang kemudian.
Masuk dalam tim kampanye, termasuk orang-orang di lingkungan staf kepresidenan sendiri.
Ini keinginan Presiden Jokowi sebenarnya untuk melibatkan mereka.
Atau memang ada faktor lain?
Jadi ada dasar itu.
Jadi motivasi alasan mendasar itu.
Kemudian membangun kerangka bahwa udahlah nggak apa-apa masuk aja.
Jadi secara etika itu tidak menjadi bahan diskusi.
Seharusnya contoh yang diberi oleh Sandiaga Uno itu.
Meskipun peraturan tadi yang sampaikan Pak Ali. Bang Ali.
Karena tanggung jawab.
Kepala staf presiden misalnya jadi wakil ketua tim kampanye itu sangat strategis.
Satu menit. Bagaimana?
Saya ingin mau mengatakan bahwa di dalam aturan aparatur sipil negara dan undang-undang pemilu serta peraturan PKPU itu sendiri menjelaskan tentang posisi ASN yang disebut dengan pejabat-pejabat publik dari kebijakan seorang pejabat politik.
Itu yang tadi kita selalu sebut mengatakan bahwa kantor kepala staf kepresidenan itu adalah unit kerja yang diangkat dan diberhentikan oleh presiden yang disebut dengan political appointee.
Jadi boleh ikut politik praktis juga.
Etika itu kecuali ada orang melakukan pelanggaran terhadap regulasi yang ada.
Jadi jelas kelihatan bedanya. Baik.
Moderator yang baik adalah harus mengakhiri diskusi karena waktunya sudah habis.
Terima kasih Bang Ali, terima kasih Mas Ferry, terima kasih atas perbincangannya kita.
Kita hadirkan sajian masakan biar masyarakat nanti yang menilai kan akan tercermin dalam.
Selamat Hari Raya Idul Adha besok.
Ah, itu dia juga, itu lebih penting. Selamat Idul Adha.
Kita harus kasih semangat juga buat atlet-atlet kita yang berlaga di Asian Games.
Tidak putus semangat ya. Mudah-mudahan medali emas.
Meskipun kita agak bertarung di sini, tapi kita untuk masalah Indonesia harus merah putih semua. Oh ya, kalau itu adalah semangat nasionalisme. Dan juga
Ada masyarakat di NTB yang masih apa.
Berjuang untuk menghadapi musibah.
Terima kasih Bang Ali, terima kasih Mas Ferry atas perbincangan.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan pilpres bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.